Dijual harganya. Kau tahu kalau
Ayam itu mau dijual? Karena warung di pojok sana sedang butuh ayam. Coba ibu ke sana. Ya. Ini ayamnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ya, Kek?
Maafkan kakek, nak. Kakek sudah 3 hari tidak makan.
Mungkin ada sedikit nasi buat mengganjal perut kakek, nak.
Kami juga tidak punya nasi.
Tapi kalau kakek mau nunggu.
Bentar lagi emak pulang bawa makanan.
Terima kasih, Nak.
Kau anak yang baik, nak.
Silakan masuk, Kek.
Tunggu di dalam saja.
Saya lagi ngurusin adik saya.
Dia sedang sakit.
Mari masuk ya.
Kakak di sini.
Kak, Imas sudah nggak tahan lagi.
Ima sakit, Kak.
Tahan bentar lagi ya, Mas.
Paling emak juga udah deket sini.
Imas dadah ya.
Maafin Imas ya, Kak.
Bilang emak juga.
Jangan tinggalin Kak Siti, Mas.
Cari siapa, Pak?
Saya disuruh menunggu anak tadi.
Nunggu ibunya yang katanya bawa makanan.
Ada apa, Mak?
Kenapa kamu bawa pengemis itu ke rumah ini?
Tapi kenapa juga kamu tawarin makan?
Kita sedang kekurangan, Siti.
Kakek itu sudah 3 hari tidak makan.
Memangnya kita juga makannya normal?
Kita makan cuma sekali sehari, ngerti?
Tapi, Mak, kita kan masih bisa makan.
Tapi kalau nanti malam kamu kelaparan, rasakan sendiri.
Imas sudah bangun belum?
Jangan dibangunin ya.
Lagi tidur enak.
Dia harus makan obat ini.
Tunggu dia bangun aja ya, Mak.
Biar Siti yang ngasih obatnya.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah rezeki untuk keluarga ini. Amin.
Lebih baik kita makan bersama-sama.
Bangunkan dia, ajak dia makan bersama-sama.
Mas, kamu sudah sembuh.
Mari Imas, kita makan bersama-sama.
Terima kasih, Bu. Sudah membagi rezeki buat saya.
Sudah menjadi kewajiban kita, Pak, untuk saling tolong menolong.
Alhamdulillah ya Allah.
Mudahkanlah rezeki untuk keluarga ini.
Kalau begitu, saya permisi.
eh apa itu
Bapak tadi.
Itu memang buat kalian.
Ada apa, Mak?
Emak mendengar suara kakek tadi.
Tapi di mana orangnya?
Kok jadi berat?
Itu adalah rezeki bagi orang-orang yang masih mau menolong orang lain.
Jika dalam kesusahan, Allah tidak pernah melupakan umatnya yang saling tolong-menolong.